Demonstran kembali ke jalan menuntut pemerintah segera menuntaskan sejumlah permasalahan yang ada di Indonesia.
Massa datang dengan 7 tuntutan, di antaranya mendesak pemerintah mengeluarkan Perpu KPK.
Gerakan dengan tema Indonesia Memanggil ini datang dari berbagai aliansi gerakan rakyat.
Seperti buruh, tani, mahasiswa, pegiat HAM, serta pegiat lingkungan dan sosial dari berbagai daerah.
Masa aksi sudah berkumpul sejak pukul 2 siang di Jalan MH Thamrin.
Ribuan aparat gabungan TNI dan Polri berperalatan lengkap menahan massa di Jalan Medan Merdeka Barat.
Dengan dua lapis kawat berduri serta sejumlah kendaraan pengurai massa.
Masa aksi sempat memancing amarah aparat dengan merusak barikade kawat berduri.
Namun, polisi tetap tenang dengan memberikan peringatan persuasif.
Pada aksi ini, massa fokus pada 7+1 tuntutan.
masa aksi ini masa fokus pada tujuh plus satu tuntutan

Tuntaskan pelanggaran HAM dan adili penjahat HAM termasuk yang duduk di lingkar kekuasaan.
Pulihkan hak-hak korban segera.
Menurut Sultan Rifandi, hingga detik ini mahasiswa tidak menginginkan adanya pertemuan dan dialog dengan Presiden Joko Widodo.
Dengan dikabulkannya tuntutan massa,
Maka secara otomatis legitimasi kembali ke tangan presiden.
Pak Jokowi itu lulus secara politik.
Tapi ada remedial nilai yang kemudian harus segera diperbaiki oleh Pak Jokowi.
Karena periode sebelumnya ada kekurangannya.
Nah, oleh karena itu kami berbondong-bondong secara konsisten untuk membuat rekomendasi kepada Pak Presiden.
Jadi saya harap Pak Presiden mendengarkan suara mahasiswa.
Masa berjanji akan kembali dengan jumlah yang lebih besar.
Jika pemerintah tetap mengabaikan.
Tuntutan mereka.
Wahyu Diritonga, Iman Firmansyah, Jakarta.